Polisi meningkatkan pengamanan di kota Solo, Jawa Tengah menjelang kedatangan Presiden Jokowi hari ini di kota ini untuk berlebaran.
Setelah bom bunuh diri di Mapolresta Surakarta, Solo, Jawa Tengah kemarin.
Pengamanan di seputar kediaman keluarga Presiden Joko Widodo di Solo diperketat.
Menko Polhukam Luhut Binsar Panjaitan menegaskan teror bom di Solo tidak berpengaruh terhadap rencana kepulangan Presiden Joko Widodo ke Solo hari ini.
Pengamanan mengenai presiden sudah punya SOP-nya dan tidak ada masalah presiden untuk datang kemari.
Pengamanan oleh seluruh aparat keamanan, baik itu TNI Polri, itu sudah disiapkan.
Presiden tetap akan, rencana tetap akan ke Solo.
Pengamanan ditingkatkan di sejumlah titik di Solo pasca aksi teror yang terjadi di Mapolresta Solo Selasa kemarin.
Dan produser CNN Indonesia Rangga Umara akan melaporkan situasi terkini dari Solo, Jawa Tengah.
Selamat pagi, apakah kemarin ini sudah ada himbauan dari Wali Kota Solo agar warga tetap tenang?
Ya, sampai sekarang sendiri di kota Surakarta sendiri memang tidak terlihat dampak yang signifikan begitu dari aksi pengeboman terhadap Mapolres Surakarta yang terjadi kemarin.
Dari pantauan kami tadi.
Sempat melintasi dan juga berkeliling di beberapa tempat di Surakarta ini.
Dari jalan-jalan utama sampai jalan kampung memang tidak terdapat adanya ketegangan ataupun ketakutan, bahkan kekhawatiran dari warga.
Akibat dampak dari pengeboman yang terjadi di Mapolres Surakarta kemarin.
Suasana halal bihalal, unjung mengunjung, saling bersilaturahmi antar tetangga, kerabat juga dilakukan.
Meriah sama halnya dengan seperti tahun-tahun.
Kemarin sama seperti seakan tidak ada peristiwa apa pun yang mengganggu.
Jadi semuanya tampak begitu normal, tampak biasa, biasa, biasa, biasa saja yang dilakukan oleh warga.
Termasuk juga warga yang tinggal di Kampung Sangkrah ini, tempat saya berada sekarang ini, Kampung Sangkrah di RT 1 RW 12.
Yang merupakan lokasi ataupun merupakan kampung tempat tinggal dari Nur Rohman, pelaku pengeboman Mapolres Surakarta kemarin.
Meskipun warga pada awalnya juga sempat merasa kaget.
Mengetahui salah satu warganya menjadi pelaku pengeboman.
Tetapi yang saya lihat dari suasana yang ada di kampung ini semuanya begitu ceria, begitu meriah.
Selesai sholat Id, mereka ke rumah sebentar, melakukan silaturahmi, dan kemudian saling berkunjung, saling hantar makanan ke tetangga dan kerabat.
Semuanya nyaris tidak ada perbedaan apa-apa dan tidak ada pengaruh dari pengeboman yang terjadi kemarin.
Rangga, ini merupakan berita yang cukup baik juga.
Bahwa memang aktivitas sudah berjalan dengan normal.
Tapi jika kita berbicara mengenai pengamanan, tentunya ada pengamanan tambahan.
Ada berapa personil polisi yang disiagakan untuk pengamanan hari ini, Rangga?
Ya, pengamanan sendiri sebenarnya kalaupun ada peningkatan itu tidak disebabkan.
Sebenarnya tidak disebabkan oleh adanya ataupun dampak dari pengeboman yang terjadi kemarin.
Kalaupun ada pengamanan di beberapa tempat yang ada di kota Surakarta sendiri, ini lebih disebabkan karena adanya rencana kedatangan dari Presiden Joko Widodo.
Rombongan untuk melakukan beberapa kegiatan nanti yang ada di Kota Surakarta dan sekitarnya.
Itu saja yang adanya peningkatan eskalasi pengamanan.
Tetapi kalau itu ditujukan untuk reaksi ataupun respon terhadap pengeboman yang terjadi kemarin, itu bukan seperti itu adanya.
Karena memang pengamanan juga dilakukan biasa-biasa saja.
Tempat vital juga dilakukan secara tidak mencolok. Hampir.
Kalau kita lihat di kampung-kampung, di beberapa tempat vital juga tidak ada pengamanan yang berlebihan di sana.
Tidak ada barakuda, tidak ada barisan polisi.
Semuanya berjalan normal tanpa adanya kekhawatiran ataupun ketegangan apa pun yang terjadi di Kota Surakarta ini.
Baik, Rangga, bagaimana dengan situasi di rumah Nur Rohman, pelaku pengeboman Mapolrestabes Surakarta?
Apakah istri dan anaknya sudah dipulangkan oleh polisi?
Ya, menurut warga di sini, Siti Aminah dan juga dua orang putrinya, istri dari Nur Rohman, pelaku pengeboman Mapolres Surakarta kemarin.
Ini sudah dipulangkan sekitar kemarin malam jam 9 ataupun jam 10.
Setelah sebelumnya pada sekitar siang hari, Siti Aminah dan dua anaknya dibawa oleh polisi ke Semarang untuk dilakukan pencocokan tes DNA terhadap jenazah dari pelaku pengeboman yaitu Nur Rohman.
Roman sendiri kita ketahui setelah
Tewas meledakkan diri di Mapolres Surakarta, kemudian dibawa langsung ke jenazahnya dibawa langsung ke Semarang.
Dan kemudian Siti Aminah juga dibawa ke Semarang dan dua anaknya untuk dilakukan tes pencocokan DNA.
Dan malam kemarin sudah pulang ke rumahnya dan saat ini Siti Aminah berada di dalam rumah di sebelah kanan saya ini.
Tadi saya sempat mencoba untuk mengetuk pintu.
Dan mengucapkan salam. Rencana saya adalah untuk melakukan, mungkin saya bisa melakukan perbincangan sebentar dengan Siti Aminah.
Tetapi dari dalam ada suara tolong jangan masuk sampai dua kali, tolong jangan masuk, sehingga tampaknya memang Siti Aminah tidak bersedia untuk ditemui.
Begitu. Oke, baik Rangga, tapi dari informasi yang Anda dapatkan, bagaimana sebenarnya sosok atau profil Nurrohman sendiri di lingkungan tempat tinggalnya?
Apakah Anda sempat berbincang dengan warga sekitar?
Ya, sosok Nurrohman sendiri sebenarnya kita bisa
Ibaratkan adalah sosok yang berbeda.
Jadi sosok Nur Rohman atau profil Nur Rohman ini adalah antitesa dari sosok pengeboman yang biasa ditemui ataupun diketahui identitasnya sebelumnya.
Jika pelaku pengeboman terhadap beberapa peristiwa di Indonesia ini diketahui jauh dari lingkungan, menjauhkan diri dari lingkungan, tidak dekat, tertutup, tidak demikian dengan Nur Rohman ini.
Roman sendiri bisa dikatakan adalah aktivis lingkungan.
Dia bahkan pernah menjadi ketua RT di sini, ikut mensponsori ataupun ikut memberikan ide tentang dana kesehatan, dan ide itu sendiri masih dipakai terus di sini.
Sosoknya dianggap luar biasa sebagai penyemangat karena aktif sekali, ramah, selalu tersenyum dalam berbagai kegiatan, selalu terbuka, tidak pernah absen dalam berbagai kegiatan warga.
Sehingga warga sangat terkejut sekali saat diketahui bahwa sungguhnya Nur Rohman adalah pelaku dari
Pengeboman yang terjadi kemarin.
Kapan dan bagaimana Nur Rohman bisa berubah begitu warga tidak ada yang mengetahuinya.
Tetapi memang Nur Rohman sendiri hilang begitu.
Itu dinyatakan oleh warga tidak bisa, tidak ditemui lagi di rumahnya.
Hilang dari rumahnya itu sekitar tahun kemarin Agustus 2000.
Pasca ada penggerbekan terhadap beberapa tersangka ataupun terduga teroris lainnya di kota Surakarta.
Warga tidak bisa mendapatkan.
Jejak dari Nur Rohman. Nur Rohman juga tidak pernah pulang ke rumahnya sampai kemarin.
Diketahui bahwa Nurman sudah tewas menjadi pelaku dari bom bunuh diri yang terjadi di Mapolres Surakarta kemarin.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda.
Rangga Umara melaporkan langsung dari Solo, Jawa Tengah.